Tapi kayaknya nggak tepat kalau tanya sekarang.
Apalagi di depan banyak orang gini.
Rum mau minta maaf, Mak.
Atas kelakuan Abah tadi yang udah ngebela Pak Kardun.
Rum tahu sebenarnya Pak Kardun yang salah.
Tangan gue udah gatel aja nih, Bar.
Ngegaplok tuh orang tua, Bah.
Lu jangan main gaplok-gaplok aja.
Ini gua duluan nih yang ngejejak tuh orang tua.
Ntar gue pada gaplok-gaplokin.
Ini apaan sih ya?
Diam, yang penting gak beranak. Ah.
Beranak beranak lagi ngapain nempel?
Papi mertua.
Papi mertua sih begitu aja marah.
Iyalah.
Pokoknya ya gue jamin nih usaha lu berdua buat kasih pelajaran si barongsai itu sama abang gue.
Buat Atika dong.
Eh, Mut, pokoknya gue kagak mau kerja sama sama lo.
Jangan-jangan lu jadi spy nih lu mati-matinya.
Lu kepengen kan deketin gue?
Terus lu dapetin Atika anak gue.
Terus lo bisa lamar.
Kagak bakalan gue kasih gitu gak lu.
Namanya usaha.
Kagak, pokoknya kagak.
Papi suka begitu.
Ini apa sih Ahok kayak busi.
Babon buminya. Bah, Rum mau.
Anak ente sebenarnya si Rum tuh bela siapa sih?
Kok tadi kagak dukung kita dia?
Rumana berada di pihak mana pusat ini.
Ujung ujungnya ntar pasti dia yang dukung gua.
Ya kalau kagak mau dibilang anak biadab.
Emang mesti begitu, Ji.
Tapi nih, itu satu lagi tuh si Mahmud.
Itu gimana tadi di begitu?
Itu si Mahmud memang sembarangan melulu sama gua.
Biasa deh, gara-gara warisan melulu.
Ji, adek kayak gitu jangan dipiara, Ji.
Apalagi kalau udah kusak-kusik masalah warisan.
Bah, bahaya tuh ular.
Buru-buru diketok, matiin, Ji.
Udah deh, lu tenang aja.
Ya timbang si Mahmud inilah.
Ntar begitu sampai rumah, bakal gue sidik keras tuh anak.
Iyalah kalau begitu sih.
Pengen rasanya Rum tanya gimana keadaan Bang Robi.
Tapi kayaknya nggak tepat kalau tanya sekarang.
Apalagi di depan banyak orang gini.
Rum mau minta maaf, Mak.
Atas kelakuan Abah tadi yang udah ngebela Pak Kardun.
Rum tahu sebenarnya Pak Kardun yang salah.
Bukannya Umi Mariam.
Semua orang juga udah pada tahu.
Ya cuma abah lu aja yang pura-pura nggak tahu.
Ya karena itu Rum mau minta maaf sekali lagi, Mak.
Lu gak usah minta maaf juga.
Karena kita semua tahu kalau kamu tuh hatinya baik, suci.
Makanya Robi tuh kayaknya kehilangan banget.
Rum, kita pulang duluan ya.
Ya Allah, gimana keadaan Bang Robi yang sakit?
Enggak jadi, Mak.
Rum juga sekarang mau pulang kok.
Ini di rumah saya minyak habis nih, beras pada garam, gimana ya?
Gampang, ntar ngambil di warung aja dah.
Wah, gitu dong.
Rumana mana Rumana?
Ngelihat si Kardus makin deket sama Haji Muhyiddin.
Sama, aneh juga makin gedek tuh sama si kardus.
Bisa-bisa mata pencarian kita nih keambil sama dia.
Pastinya kita bakal dicuekin tuh sama Haji Muhyiddin.
Dan uang persenan kita bakal pindah tuh sama si kardus.
Tapi kayaknya si Rumana kagak demen tuh babenya deket sama si Kardun.
Ah, gimana kalau Rumana kita hasut agar makin benci sama si kardus itu?
Lu kira si Rumana sama sama nyanyi demen sama hasutan.
Yang ada kita malah diceramahin sama dia.
Lu mau badan lu kebakar waktu dia baca ayat kursi?
Sialan ente.
Emangnya aneh jin tomang apa?
Kalau enggak, gimana kalau kita kerja sama sama Sobari sama si Badar?
Biar ngedepak si kardus.
Ah, ribet ah. Ayo udah kita ngopi aja.
Gak susah kok. Cuma ngasih air panas.
Sama gula deh, gampang.
Ayah berani sumpah, Pak Haji.
Ayah tidak seperti yang dituduhkan Bang Kardun sama Ayah.
Ayah tidak melakukan hal itu.
Sumpah demi Allah, mak.
Coro dia, cing Nelan.
Saya juga kan dituduh.
Padahal kan saya cuma mau nengok Maisaroh yang lagi sakit.
Yang nyuruh juga Rodie, bini saya.
Kalau ayah sih terus terang ngomong nih ya.
Kalau orang yang mukanya berminyak kayak Pak Kardun itu.
Gak bisa dipercaya.
Emangnya kenapa kalau mukanya berminyak?
Ya mukanya berminyak itu kan karena gak pernah kena air wudhu, Bang.
Emang Pak Kardun tuh seganteng apa sih?
Sampai nuduh Umi Maryam itu menawarkan diri?
Terus abang juga dituduh juga difitnah.
Sabar aja ya.
Udah jangan ladenin.
Kalau kitanya juga meladeni, nanti kita jadi emosi.
Kan dosa juga.
Kong, ada obat buat tenangin orang gila nggak?
Gak ada, John.
Tapi kalau ada yang pesen sih bisa diusahain.
Emang buat siapa?
Buat Pak Kardun sama istri-istrinya.

Takut kemalaman sampai rumah.
Yang sabar saja ya.
Pasti Allah akan memberikan jalan yang terbaik.
Semoga Umi Maryam.
Bisa ngelewatin masalah ini dengan baik ya.
Jangan lupa minum obatnya.
Emangnya lu kasih tugas itu ke Joni?
Soalnya si Robi itu.
Kalau lagi sakit.
Biar si Joni aja yang ngingetin.
Yang ngasih tahu.
Kayak bocah aja.